Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Dengan mengumpulkan 10 pendekar muda.
Tapi sayang, kekuatanku sudah sempurna.
Dan aku akan menghabisi mereka.
Sebelum mereka berkumpul.
Jangan terlalu jemawa, Argadana.
Karena di dunia ini tidak ada kekuatan yang melebihi.
Lalu apa kelemahannya, Ayahanda Prabu?
Ayah anda pun tidak mengetahui.
Bermeditasilah kalian semua.
Untuk menghimpun kekuatan.
Sandika Gusti Prabu.
Akan bertarung dengannya terlebih dahulu.
Untuk menguras kekuatan.
Hingga kalian semua.
Bisa berkumpul di sini.
Kehilangan orang yang kita cintai.
Sekarang lebih baik kalian pergi dari sini.
Sebelum Argadana menemukan kalian.
Kenapa kalian tetap di sini?
Aku perintahkan kalian untuk segera pergi dari sini.
Tidak, Ayahanda Prabu. Kita bisa melawannya bersama-sama.
Aku tidak ingin ayahanda dan Syekh Guru terluka.
Kami tidak akan meninggalkan Gusti Prabu.
Kami tidak ingin.
Meninggalkan Gusti Prabu.
Kakek sepakat dengan apa yang dititahkan oleh Gusti Prabu.
Sebaiknya kalian segera pergi meninggalkan tempat ini.
Karena kalau salah seorang di antara kalian kena celaka.
Maka akan berantakanlah rencana yang telah kita susun, Raden.
Tapi Ayahanda, aku tidak ingin kehilangan Ayahanda Prabu.
Kau tidak akan kehilangan ayahan.
Sekarang ini semua ada di tangan kalian.
Ayo kita pergi dari sini.
Berjanjilah, Ayahanda, untuk tidak meninggalkan kami.
Semoga Dewa Ta'agung selalu melindungi kalian semua.
Jaga Dewa Batara.
Pancaran tenaga jahat menguat begitu kuat.
Argadana benar-benar telah mencapai puncak kedijayaan.
semoga tuhan m echoesu ala syabri
Pancaran tenaga jahat.
Menguat begitu kuat.
Argadana benar-benar telah mencapai puncak kedikjayaan.
Serahkan semua pemuda itu padaku, Siliwangi.
Belum saatnya kau bertemu dengan mereka.
Kau ingin bermain taktik denganku?
Dengan mengumpulkan 10 pendekar muda.
Tapi sayang, kekuatanku sudah sempurna.
Dan aku akan menghabisi mereka satu persatu sebelum mereka berkumpul.
Jangan terlalu jemawa, Argadana.
Karena di dunia ini tidak ada.
Kekuatan yang melebihi.
Kekuatan Gusti Allah.
Kamu akan dikalahkan oleh kesombongan kamu sendiri.
Wahai kakek tua.
Jangan campuri urusanku.
Urus saja dirimu sendiri.
Yang hampir mati.

jangan lupa untuk menghubungi kami
yang memiliki hukum terbaik
Tapi tidak apalah.
Anggap saja ini sebagai pemanasan.
Syekh Hasanuddin.
Biarkan aku bertarung dengannya terlebih dahulu.
Aku mohon kepada kalian.
Bantulah aku dengan doa-doa kalian.
Gusti Ratu, bagaimana ini?
Apa kita tetap tidak boleh menyakiti mereka?
Lakukan apa yang mesti kalian lakukan.
Tapi sebisa mungkin jangan sakiti mereka.
Kita harus bertahan untuk menyelamatkan diri kita.
Mereka sudah terasuki.
Baik, Ibunda.
Baiklah, Gusti Ratu.
Mereka sangat kuat.
Sampai bisa membuat ibunda dan yang lainnya terdesak.
Sampai tak bisa melawan.
Aku.
Mereka benar.
Benar seperti orang kerasukan.
Yang bertarung melawan Subang Larang beserta yang lainnya.
Bukan jiwa mereka yang sesungguhnya.
Tapi itu adalah.
Setan yang telah merasukinya.
Paman Argadana sudah melakukan sesuatu kepada mereka.
Sampai mereka bisa kuat dan kebal.
Sungguh tak terkalahkan.
Itu berarti tujuanku akan segera tercapai.
Aku akan segera melihat Subang Larang mati terbunuh.
Ini semuanya.
Ajar. Ayo, Raden.
i efigen separuh hati dengan pegawai rey